Sebuah rumah di Desa Balai Panjang, Kecamatan Krian, Sidoarjo, Jawa Timur, milik Edi Tarigan ini.
Menjadi rujukan pehobi ikan koi dari berbagai daerah.
Edi bersama keluarganya membudidayakan ikan koi di kolam kecil permanen.
Akuarium, dan kolam berbahan terpal.
Ia mengaku tak mengalami kesulitan meski budidaya koi dilakukan di rumah.
Dan yang terpenting adalah menjaga kebersihan air.
Suplai oksigen, serta temperatur air di kolam yang dibuat.
Edi menyebut usaha ini berawal dari kegiatan mengajarkan budidaya koi.
Kepada rekan-rekannya yang terkena PHK di tengah pandemi COVID-19.
Hingga akhirnya jumlah ikan koi miliknya terus bertambah.
Dan diminati sejumlah pehobi koi.
Awalnya saya ini melihat di musim pandemi ini.
Kasian ya, banyaknya korban PHK di musim pandemi ini.
Akhirnya membuat saya untuk membudidayakan koi.
Bagaimana koi itu kita budidayakan di rumah.
Tanpa kita harus membuat kolam yang tanah yang besar seperti itu.
Para pehobi ikan koi mengatakan.
Sengaja membeli ikan koi milik Edi karena harganya lebih murah.
Dan memiliki kualitas warga ikan yang bagus.
Ya, buat pada apa namanya? Untuk hiburan aja.
Kenapa kok memilih beli koi di tempatnya Pak Edi?
Dibandingkan tempat lainnya?
Yes, lebih murah.
Kualitasnya tapi gimana?
Bagus, lebih bagus juga.
Sementara itu, Edi bersama keluarga menjual ikan koi hasil budidayanya.
Melalui media sosial dan informasi dari mulut ke mulut pehobi koi.
Koi sendiri berasal dari Cina yang dibawa ke Jepang.
Dan peruntukannya pada waktu itu untuk ketahanan pangan di Jepang pada saat itu.
Koi-koi ini pun dapat kita ajak bermain.
Dan tentunya dapat melepas penat setelah kita seharian bekerja.
Mungkin bagi Anda yang memiliki ruang kosong atau halaman di rumah,
Tak ada salahnya untuk mulai mencoba membudidayakan ikan koi yang memiliki harga fantastis ini.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.